Ada apa, Pur?
Gue ada perlu sama lu sebentar, Tis.
Ngobrolnya ntar aja.
Pur, maaf ya, saya mau nganterin penumpang dulu.
Bentar doang, Tis. Paling semenit doang.
Ini juga udah 2 menit ah.
Gue udah bawa bekal dari rumah sendiri.
Ini lo beresin ya kopinya.
Loh, kok nggak diminum?
Gogah, udah dicicipin sama Sili.
Ya bentar lagi gua jalan.
Si Odi mana, Rod?
Yaelah, gue juga tahu Rod belum datang.
Masih di rumahnya lagi mandi.
Lu kenapa, Em?
Masih mikirin apa, Im?
Dulu si Jamilah minta cerai sama lakinya.
Untung aja kagak jadi.
Terus si Tajudin berhenti jadi satpam.
Datang ke gua.
Sampai sekarang tinggal sama gua.
Sekarang ujuk-ujuk si Sarmili datang.
Jadi orang tua memang begitu.
Selalu mikirin anak.
Berhentinya pas udah mati doang.
Kagak, lu sensitif amat sih.
Lama amat, Rod, si Odi.
Be, mau Uyu bikinin kopi dulu, Be, sebelum jalan.
Gue juga satu.
Kirain lu udah ngopi.
Belum, Rod. Gue belum ngopi.
Jadi dua deh, Yuy.
Panjang umurnya.
Sekalian ya bikinin kopinya buat saya.
Bapaknya. Si Oli. Bisa aja.
Lu nih, air cucuran atap pasti.
Jatuh ke pelimbaan juga. Maksudnya, Ji?
Artinya.
Masa gitu aja lo kagak ngerti nih?
Ya kagak juga.
Udah diminum dah.
Mantap juga nih kopi ya.
Siapa dulu yang bikin anak gua?
Be, jalan dulu ya, Be.
Mimin yang baik hati.
Di manakah keberadaan Sutisna?
Rawa Bebek 11.
Terima kasih Mimin Paimin yang baik hati.
akh mek bay
lihat memang juga dia aku sempet
tidak setuju rick
saya sudah setuju
ya ampun ya apply lima

yang terwenang untuk projecting
dan tergantungan mainannya

lihat aja mukanya
Allah, ada apa, Pur?
Gue ada perlu sama lu sebentar, Tis.
Kang, anterin saya dulu. Ngobrolnya ntar aja.
Pur, maaf ya, saya mau nganterin penumpang dulu.
Bentar doang, Tis. Paling semenit doang.
Apaan? Ini juga udah 2 menit ah berangkat.
Tisna aja, Pur. Berangkat lagi.
Bos Udin. Kepada Bos Udin.
Silahkan duduk, Bos Udin.
Bos ingin sarapan apa? Uangnya banyak sekali.
Gua udah sarapan tadi di rumah.
Lalu uang sebanyak ini untuk apa?
Sama koknya satu slop di pasar.
Ngerti kagak lo?
Membeli dua raket sama kok satu selop.
Terima kasih, Bos Udin.
Kalau boleh saya tahu, Bos Udin hendak bermain bulu tangkis.
Baiklah bos, permisi.
Yan, tadi jadi beli tepung terigu.
Harga tepungnya lebih 5.000, Mak.
Jadi duitnya kurang dong.
Yaudah, ntar mak ganti ya.
Gak usah, Mak.
Nanti aja pas gajian.
Dah. Beneran udah?
Nggak sekalian dihabisin sama

Pintu gue lupa tutup.